Sudah 10 tahun Azan Wahyuli bekerja sebagai penjaga atau sipir lembaga pemasyarakatan.
4 tahun terakhirnya ia menjadi kepala regu penjaga di Lapas 2A Jambi.
Azam bersama 7 sipir lainnya menjaga 11 blok di lapas ini.
Masing-masing menjaga satu blok dengan jumlah narapidana sekitar 200 orang.
Lebih dari 1.600 narapidana menghuni lapas yang daya tampungnya hanya 200 orangan ini.
Jumlah sipir yang minim membuat pihak lapas memanfaatkan para tahanan pendamping atau tamping untuk membantu sipir.
Tentunya tahanan atau narapidana yang memenuhi syarat, antara lain telah menjalani sepertiga masa hukuman.
Menjaga kesehatan menjadi hal yang penting, sebab jika salah satu sipir tidak bisa bertugas karena sakit,
Tugas-tugasnya menjadi beban kerja sipir-sipir yang lain.
Si pria menggantikan pun harus bekerja dari pagi sampai malam, menggantikan rekannya yang sakit.
Tetapi yang paling berat bagi sipir adalah mengejar narapidana.

Pria kelahiran Jambi 34 tahun silam ini tak memungkiri masih ada transaksi narkoba di dalam penjara.
Para napi pun banyak yang memegang telepon seluler.
Meski sering ada razia, menurut Azan sejauh ini sulit memberantas mata rantai narkoba.
Dalam hal peredaran narkoba dan fasilitas yang dimiliki napi.
Aza mengakui sulit menghindari dari citra negatif sipir yang suka memeras dan seakan membiarkan kekerasan terjadi di dalam lapas.
Tetapi ia membantah para penghuni lapas adalah
Kiprah bagi sipir.
Kalau diperas, Mbak, maaf Mbak ya, saya pernah mengalami kasus, Mbak.
Jadi mereka ini kadang dengan 8 orang regu jaga kami, kadang kami udah semaksimal mungkin untuk kontrol.
Kadang mereka dalam blok itu ada yang berjudi.
Jadi di kala itu dia kadang meminta ke orang tuanya atau keluarganya alasan bapak ini, bapak ini.
Itu hanya untuk alasan, Mbak.
Dengan rasio sipir dan napi.
Yang tak seimbang ini, bagi Azan, tidak ada keributan antar napi saja sudah bagus.
Ia berharap kementerian menambah sumber daya manusia agar pembinaan bisa optimal.